Kenapa, Kak? Kualat lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, assalamualaikum lulu.
Cari ustadz kondang.
Kamu kan suka muter-muter ke mana-mana ya.
Nanti kalau ketemu cowok.
Kenalin sama Sinti anak gue.
Oh, si Empi teh putus sama si Andri.
Mau cari yang lebih bagus.
Ya udah atuh, tanyain aja ke nyanya Mpok Nuni.
Itu dari nyak gue.
Tapi kurang ganteng.
Ya udah tuh Mpok pamit ya.
Mendingan TV-nya pindahin sini aja, Mak.
Lu nonton masakan gua angus semuanya.
Ya enggak lah, Mak.
Aduh.
tadi di pasar
Di pasar.
Ada nggak lu ketemu Nuni?
Bu Nuni istrinya Pak Muhyiddin.
Nggak usah tarik urat kayak begitu.
Iya, Ma, ini kan baru belajar.
Ya belum, Mak.
Kan baru belajar.
Lu tuh ketemu sama Nuni enggak?
Lama-lama tenggorokan gue ini jebol.
Ngekin orang. Mak, sebenarnya kayak
Gua ngomong dari tadi.
Tadi sama lu gua kira lu ngerti. Keki.

Thank you.
sebenernya keki itu apa

kg itu artinya kesel
sering bikin gue kesel
Ganti nama yang baru.
Ini yang terakhir.
Gue juga lagi sibuk.
Kualat lu.
Nyuruh-nyuruh gua terus sih.
Nanti mama kebangun.
Kalau mau ngobrol di luar.
Oke, kalau kayak gitu caranya.
Aku udah daftarin Guntur kursus bahasa Inggris.
Supaya kegiatannya padat.
Wah, bagus itu, Beb.
Nanti di rumah.
Tolong diajarin lagi ya, Beb.
Aku seneng banget.
Baru sehari aktif.
Guntur udah lupa sama HP.
Wah, bener itu, Beb.
Apalagi nanti kalau sudah kursus bahasa Inggris.
Sampai di rumah.
Mudah-mudahan Guntur cepet sembuh ya, Beb.
Dari ketergantungan HP.